Saya datang kemari, Nyi.
Saya ingin kelihatan lebih cantik.
Dan lebih menarik.
Agar semua laki-laki yang melihat saya, Nyi,
Akan merasa tertarik dengan penampilan saya.
Mana keun babi ngepetna?
Sekarang rasakan pembalasanku.
Kamu telah menguras hartaku.
Hah, ini dia babinya.
Babi ngepet.
Tahu, udah siapin.
Pak RT mukanya kayak jantung.
Gua kagak kasih nih.
Bijaksana. Iya, percaya, Teh.
Lagu lama aja RT. Oh iya.
Masa komandan 10?
Tambahin, komandan.
Sekarang gue tanya sama lo. Iya.
Tadi malam keamanan gimana?
Aman Pak RT, di sini mah aman.
Di Aceh kagak aman.
Ya udah deh, gue banyak urusan nih di dalam ya.
Ini aja belum sembuh gila.
Ya, ilah jadi ngembet aja ya.
Pak RT-nya ada nggak? Ada.
Ada Pak RT. Ada. Emangnya mau ke mana Haji?
Dija mau minta surat pindah.
Udah gak punya.
rumah kemana mau
Mana mau? Tanyain. Begini dia. Apa sih lu?
Enggak. Ini sekarang hajinya mau ke mana emangnya?
Ya, ya.
Eh, jangan nangis.
Nih, abang kasih ujuk mau nggak?
Nih, daripada lu nangis, mendingan lu ke rumah dukun.
Ini kalau lu ke rumah dukun.
Wajah lu nih jadi cakep lagi.
Jujang, jangan percaya sama dia.
Dia main aja dukun.
Lu dulu bawa gua ke dukun kagak berhasil.
Belok dia dari belok kanan.
Terus ada tukang bakso tuh di situ tuh.
Itu rumah dukun.
Nah, rumah si Yogi yang pendek.
Jangan didengerin. Yogi lu mah.
Ambil ke kiri, di situ ada rumah.
Cat putih, depan rumahnya ada tiang bendera.
Itu rumah dukun.
Iya, ada orang yang bener ngapa sih?
Ntar lu kesono. Nih.
Kiri, ntar kanan.
Ini kanan.
Ya.
Lu nyebur situ. Lelep dah lu. Ya gila. Ya udah deh kalau nggak mau ngasih tahu dukunnya.
Lu dengerin gue nih yang bener.
Ini orang kurang semua.
Tuh belok kiri. No, ada rumah Pak.
Norma tinggi.
Itu rumah dukunnya.
Nih dukunnya dia nih.
Tapi Diza nggak punya duit.
Buat bayar dukunnya.
Nah, ini dia punya nih, Komandan.
Ngasih dulu ah.
Itu aja ada. Tuh, ya 10.000 aja ya. Iya.
Kok 10.000?
Tambahin. Cuma segini-gininya. Tahu.
Lanjuran udah kasih.
Tuh, gua tambahin goceng dah. 15. Ini nggak ada yang mau nambahin lagi.
Ya udah, itu lumayan.
Dan mau jadi tiga.
Tiga Arab. Empat Arabnya, gua tahu udah maksud lo.
Iya. Kawin gue mau ada ternak.
Saya datang kemari mau minta sesuatu sama Nyi.
Saya datang kemari, Nyi.
Saya ingin kelihatan lebih cantik dan lebih menarik.
Agar semua laki-laki yang melihat saya, Nyi,
Akan merasa tertarik dengan penampilan saya.
Kalau begitu, Neng harus pasang susuk. Mau?
Pasang susuk itu biayanya mahal, Neng.
Ada jarum emas, intan berlian, dan peralatan lainnya.
Ini juga saya dikasih sama orang, Nyi.
Pasang susuknya sistem kredit, Neng.
Iya sih, Nyi.
Tapi kreditnya nggak berbunga kan, Nyi?
Oh, pasti berbunga.
Gua nggak sangka dukun lu manja.
Cakep banget.
Aduh, lu enak-enak aja buat lu.
Lu sih enak dicium.
Ya gue nggak berasa sama sekali dicium.
Gak berasa gue mam dia. Manggi. Apa?
Kagak, gua nggak dapat.
Ya masa dia kalau nyium dia ngeronjat.
Begini gue tuh, udah masak.
Cium pantat dia nih.
Gue suruh nyium. Mimpi apa kita? Mimpi apa?